Dua kelompok pemuda Minggu pagi terlibat tawuran di Car Free Day di Jalan Darmo, Surabaya.
Tiga orang pemuda berhasil diamankan polisi karena terbukti membawa senjata tajam.
Suasana Car Free Day di Jalan Raya Darmo, Surabaya yang biasanya tenang.
Minggu pagi mendadak mencekam saat puluhan remaja terlibat tawuran.
Dua kelompok pemuda yang tak diketahui dari mana asalnya ini.
Tiba-tiba berlarian saling serang menggunakan senjata tajam.
Di tengah kerumunan warga yang sedang berolahraga.
Mereka berlarian mengejar lawan yang berada di sisi selatan area Car Free Day hingga ke Jalan Polisi Istimewa.
Aksi mereka dapat dibubarkan setelah aparat kepolisian berhasil menghalaunya.
Polisi sendiri langsung menggelar sweeping sesaat setelah tawuran mereda untuk mencegah tawuran susulan terjadi.
Dalam sweeping ini polisi berhasil menyita 3 buah sabuk dari 3 pemuda yang diduga digunakan senjata tajam untuk tawuran.
Ngapain buat Pelorotan ini.
Koyo ngene lho, gak digawe apa-apa iki lho. Masuk akal ta? Kok banyak besinya itu, Dek? Ya memang.
Tadi berkelahi kenapa tadi?
Loh, bukan saya, Kak, belakang ya.
Sementara hingga Minggu siang penyebab tawuran itu sendiri masih belum diketahui.
Tak hanya itu, polisi juga mengamankan beberapa buah gear sepeda motor yang digunakan untuk tawuran.
Kalau yang tawuran tadi sekitar mungkin ada 20 orang anak antar kelompok.
Itu perkaranya apa sih, Dan?
Kita kurang tahu.
Kalau yang minggu kemarin kan memang sampai ada korban di rumah sakit itu.
Kita bawa itu kepalanya pecah.
Kantor tadi terjadi lagi ketawuran.
Karena kita memberikan kenyamanan buat yang di Car Free Day, betul nggak?
Sementara ketiga pemuda ini langsung dibawa ke petugas ke kantor Polsek Tegal Sari, Surabaya untuk dibina.
Wahyu Pratama, Surabaya.